Artinya, saya sudah tidak bisa lagi diterima di perusahaan itu.
Padahal rasanya saya bisa menyelesaikan dengan baik semua tes.
Ada beberapa orang yang selalu datang terlambat pada waktu tes.
Itu malah diterima.
Mungkin hasil tesnya baik.
Lalu bagaimana ceritanya, Nyi?
Kok Nyi Eme bisa cerai dari dia cuma dalam waktu setahun?
Setelah 6 bulan kawin.
Saya belum juga kelihatan memberikan di anak.
Dan persis setahun.
Saya belum juga hamil.
Suami saya pastikan kalau saya ini mandul.
Tidak bakal bisa punya anak.
Dia lalu kawin dengan gadis dari Bogor.
Dan saya dipulangkan ke rumah orang tua saya.
Bisa segampang itu ya?
Mengambil dan mengembalikan perempuan dari kampungnya Emen.
Masih banyak orang yang memanfaatkan pengaruhnya.
Untuk hal-hal yang merugikan orang lain.
Tuduhannya kalau saya ini mandul.
Selalu menghantui saya.
Dan membuat saya takut untuk kawin lagi.
Saya takut disakitin lagi, Kang.
Dila tehnya.
Tapi kan tidak semua lelaki punya kebiasaan menyakiti hati perempuan, Nyi.
Siapa tahu nanti Nyi Emeh ketemu sama orang yang bertanggung jawab.
Dan sayang sekali kepada Nyi Emok.
Kang Kardi.

Wah, banyak sekali.
Kali buat ngelamar.
Bus. Mari deh. Oh.
Keputusannya bagaimana, Jang?
Ya, sudahlah, Pak.
Saya sudah tidak bisa lagi diterima di perusahaan itu.
Rasanya saya bisa menyelesaikan dengan baik.
Ada beberapa orang yang
Selalu datang terlambat pada waktu tes.
Itu malah diterima.
Mungkin hasil tesnya baik.
Datangnya saja seperempat jam sebelum tes selesai.
Kali ada koneksi di dalam kali ah.
Itu saya dengar, Pak.
Ada permainan katanya.
Jangan salah sangka dulu.
Mungkin saja ada hal lain.
Yang membuat mereka diterima.
Sudah jelas, Mak.
Orang yang selalu datang terlambat itu.
Dia punya paman di dalam.
mungkin saja ada hal lain

Tidak kecewa.
Kecewa sih boleh, Jang.
Tapi jangan putus asa.
Siapa tahu pekerjaan itu bukan jodohmu.
Putus asa sih tidak.
Kalau memang pakai duit, pakailah.
Asal sesuai dengan kemampuan Bapak.
Daripada nganggur, Jang.

Ada yang bawa saya ngelamar ke sana. Kalau nggak ada mah, Jang, jangan berharap.
Deh zaman sekarang bisa dapat kerjaan, Jang. Repot. Jadi siapa yang bawa kamu, Di? Pokoknya ada. Nah, pasti Susan Mail kan? Bukan. Ngomongin di warung yuk.
Saudara bukan, sahabat juga bukan. Tapi Jang, dia itu orang penting. Kedudukan dia sebagai kepala bagian sumber daya manusia. Dan yang paling
Penting, dia bisa dipercaya, Jang. Sumber daya manusia itu apa, Di? Personalia. Dulu kan bagian personalia. Sekarang diganti jadi bagian sumber daya manusia. Siapa nama orang itu, Di? Apa itu penting? Tapi kalau cara kamu seperti itu,
Aku yakin pasti kamu terima.
Oh, saya juga optimis, Jang.
Apalagi saya udah kasih dia uang sekitar 300.000 rupiah, Jang.
300 ribu? Untuk apa, Di?
Oh, itu belum seberapa.
Bila dibanding dengan kedudukan saya nanti di perusahaannya, Jang.
Uang itu untuk siapa sebenarnya?
Ya untuk Pak Badrun itu.
Doktorandus Badrun SH.
Dokter Andes Baru Esa itu orang yang membawa kamu, Di.
Jangkardi bisa keterima di sana gitu?
Kalau bilang pasti sih enggak, Pak.
Cuma kalau melihat gelagat, saya teh yakin diterima.
Apalagi, Pak, saya sudah mengisi formulir calon karyawan.
Kata Dr. Andes Badrun mah.
Tinggal mencari formasi yang tepat untuk saya.
Kira-kira si Jajang ini bisa nggak ya ngedaftar di sana gitu?
kalau sekian pak
kalau sekian pak
Kalau sekedar daftar sih bisa, Pak.
Cuma saya teh tidak bisa menjamin bisa diterima atau tidaknya.
Atau gini, Jangkardi.
Saya atau si Jajang ini bisa nggak ya kira-kira kenalan sama Pak Dokter?
Iya, itu Pak Badrun.
Sulit sekali, Pak.
Tapi dia itu orang penting.
Jadi dia sangat sibuk.
Terus bagaimana ya?
Begini aja deh, Pak.
Sekalian saya nanya formasi.
Saya juga akan coba bicarakan masalah si Jajang ini.
Apalagi yang saya dengar, Pak.
Perusahaan itu masih menerima lulusan SMA dan SMP.
Si Jajang mah SMA.
Kalau gitu gini, Jangkardi.
Saya apa si Jajang besok biar ke sini gitu.
Saya saja yang datang ke rumah Pak Ridwan.
Rusaknya adanya.
Kebetulan sekali, Pak.
Saya tadi bisa bertemu langsung dengan Dr. Andes Badrun SH.
Malah pakai sempat makan siang segala.
Nah, pada saat makan siang itulah saya bicarakan masalah si Jajang ini, Pak.
Ya, seperti apa yang saya katakan kemarin.
Bahwa perusahaan itu masih membutuhkan tenaga lulusan SMP dan SMA.
Ada implik-impliknya untuk Pak Badrun SA itu.
Setiap seorang pelamar dikenakan uang pelicin sebesar Rp200.000.
Oh, ini belum seberapa bila dibandingkan yang dipintanya dari saya.
Loh, memangnya Kang Kardi diminta berapa?
Besar juga ya.
Ribu rupiah.
Ya, itu mah terserah Bapak.
Cuma nanti kalau kita kasih uang, kepada siapa itu mengasihnya?
Bisa melalui saya, Bu.
Itu kalau Ibu dan Pak Ridwan percaya pada saya.
Ini bukan jual beli barang, Bu.
Namanya juga implik-implik.
Ya tentu nggak pakai kwitansi.
Cuma kalau ibu memang perlu,
Bisa dapat dari saya.
terima kasih bu